Universitas Syiah Kuala Aceh menjadi perbincangan di media sosial.
Lantaran adanya surat edaran berisi larangan bau badan di lingkungan kampus.
Surat edaran yang ditandatangani Kepala Jurusan Arsitektur dan Perencanaan USK.
Laina Hilmasari berisi terkait keluhan dosen.
Karena banyaknya mahasiswa bermasalah dengan bau badan.
Kondisi ini dinilai mengganggu aktivitas belajar di jurusan tersebut.
Bahkan dalam surat itu disisipkan kiat-kiat tata cara menghilangkan bau badan.
Surat itu pun ditanggapi beragam oleh mahasiswa.

Tuh sama kawan-kawan lain lah. Tapi kan kalau kitanya bau badan, pasti mengganggu juga.
Kawan yang di sebelah kita. Pendapat saya sih kurang setuju ya dibuatnya surat edaran tersebut. Mungkin lebih baik kayak ditegur langsung atau gimana gitu, tidak harus langsung dibuat edaran hingga viral ke mana-mana gitu.
Saat dikonfirmasi terkait surat edaran itu,
Baik pihak jurusan, fakultas maupun rektorat di Universitas Syiah Kuala Banda Aceh.
Menghindar dan tak menjawab.
Reza Munawir, Banda Aceh.